Terus jangan lupa dikunci pintunya.
Oke, gue mau pulang.
Gak mau juga.
Ya udah gue masuk nih.
Gue tuh sedih banget deh.
Lo sama Nadif itu jadi musuhan kayak gini.
Nadif tuh emang ngeselin banget.
Tapi jangan sampai persahabatan kita tuh hancur gitu aja.
Cuma gara-gara masalah sepele.
Tapi menurut gue Nadif itu udah keterlaluan banget sama Michelle.
Gue boleh tanya nggak?
Emangnya seberapa besar sih perasaan lo ke Michelle sekarang?
Kalau lo tuh gak serius kan sama Michelle?
Bisa sampai marah banget kayak gini sama sahabat lo sendiri.
Ya, gue gak suka aja.
Kalau ada cowok sebegitu ngerjain perempuan tuh gue gak suka aja.
Mau siapa pun itu bos.
Berarti sama kayak diri lo sendiri?
Bukannya berarti itu lo sama aja ngerjain Michelle?
Misi lo itu udah berubah.
Sekarang lo udah jatuh cinta sama Michelle.
Lo bisa semarah itu sama Nadif.
Padahal setahu gue.
Kalian itu biasanya musuhan cuma sanggup 3 hari.
Lebih baik lo pikirin lagi.
Ya, lebih baik lo jauhin aja Michelle.
Daripada persahabatan kita.
Yang udah kita bangun bertahun-tahun tuh.
Hancur gitu aja.
Lu beneran suka kan sama dia?
Lu kayak perhatian banget sama dia.
Nggak mau laki-laki nyakitin perasaan perempuan.
Sebenarnya perasaan lo apa sih sama Michelle, ah?
Ya lu sekarang.
Pikirin baik-baik deh.
Jadi lu jangan terjebak dengan situasi hati lu sendiri.

Gak mungkin gue jatuh cinta sama kerupuk kulit.

Kenapa lo tiba-tiba mau berhenti kita pura-pura pacaran?
Lu mau pacaran beneran sama gue?
Lo suka ya sama gue?
Suka banget.
Gue suka banget sama lo.

Thanksin banget kali gue.
Woi, kok bengong sih? Jawab dong.
Ya soalnya gue capek dikejar-kejar mulu sama Ardi.
Belum anak-anak kelas yang lain.
Mereka gak bakalan ganggu gue lagi.
Oh, karena itu.
Jadi.
Bukan karena lu suka sama gue.
suka juga sih
oke gue setuju kita pacaran beneran
Oke.
Gue setuju kita pacaran beneran.
Gue udah putus sama pacar gue.
Yes.
Akhirnya gue berhasil bikin Davin sama Rara putus.
Ya, mulai sekarang kita pacaran.
Cinta itu bisa datang karena terbiasa.
Lu jangan kayak gini dong, kayak lihat hantu lu ketemu gue.

gue ga mau ditegur bokap lo buat ketiga kalinya tau ga
jauhin dia sel
Saya
Coba.
jauhin dia sel
Sel.

Daripada lo sama dinosaurus.
Lebih baik lo sama gue.
Ya walaupun gue botol kecap, tapi kan gak.

Lo tuh harusnya sadar.
Michelle tuh gak mau deket-deket sama lo lagi.
Karena bokap lo nyakitin perasaan dia.
Eh, dinosaurus, mendingan lu balik ke
Habitat lo deh ya. Daripada.
karena bokap lo yang nyakitin perasaan dia
sel kamu jangan mau deket sama dia
Sel, kamu jangan mau dekat sama dia.
Bukan cuma bokap dia udah nyakitin perasaan kamu.
Tapi teman-teman dia juga bakal selalu ngerjain kamu, Sel.
Bener-bener gak ngerti bahasa manusia nih Densu.

Ih.
Mulai sekarang lo jauhin gue.
Gue udah gak mau deket sama lo lagi.
Karena gue gak mau bawa pengaruh buruk.

Sel, aku anterin kamu pulang.
Ya.
Gue terpaksa terima ajakannya Aldino.
Karena gue gak mau Rifki terus menerus deketin.

Gue gak akan nyerah buat selalu ada di dekat lo.
Meski lo usir gue berkali-kali kerupuk kulit.

Bener apa enggak sih Rara sama Davin udah putus?

Terus gimana cara mereka putus?
Rara.
Ah, annyeonghaseyo.
Pulang sekolah ke mana? Nggak ada acara kan?
Kalau lo gak ada acara, kita
Kebetulan banget Dewi ngajak pergi.
Siapa tahu Rara bisa ngulik Dewi.
Kenapa sih?
Dewi pengen banget Rara putus sama Davin.
Gimana, Ra? Lo mau kan?
Wes, tunggu dulu dong.
Dah, yuk jalan.
Udah lu gak usah ngomel-ngomel ya sama gue.
Gue tahu lu pasti marah sama gue, tapi gue gak bisa.
Untuk jauh-jauh dari lo, apalagi gue harus ngelindungin lo, oke?
Oi, dancer boy. Gua kan punya janji. Apalagi sih?
bapak lu ngangin lu keluar
Lu pintaran dikit dong pakai otak.
Lu bisa maju atau enggak lu lewat pintu sebelah, kan bisa.
Ganggu banget sih, lu yang ganggu gua.
Udah lu ngapain? Masuk.
Lu mau jauh-jauh dari gue kan? Lu gak mau lihat gue kan?
Ya udah masuk. Gue masih mau di sini nih, nunggu hujan.
Diam, gue udah tahu dialog lu, ya.
Lo mau bilang gue jauh-jauh dari Michelle.
Lo tuh pembawa bencana buat Michelle.
Itu pembawa sial buat Michelle, iya kan?
Udah, lu pulang aja. Ngapain lagi masih di sini?
Kalau gue sih mau nungguin hujan.
Eh, diam, diam, diam, diam.
Gue tau lu mau ngomong apa, lu mau ngomong terserah kan?
Terserah gue kan? Iya gitu kan?
Ya udah pulang sekarang.
Lu kan juga bawa mobil, ya.
Gua ada reason buat nunggu di sini, nunggu reda.
Lu tuh harusnya kasian sama Michelle.
Michelle capek, abis sekolah, abis diketawain sama kalian semua.
Udah lu pulang.
Gak mau pulang juga.
Oke, gua yang pulang.
Gue lebih baik hujan-hujanan daripada gue harus ngobrol sama lu.
Apalagi duduk berdua di sini sama lo ngapain?
Lu masuk ke dalam, lu istirahat, lu tidur.
Lu pasti capek kan?
Ya kan? Terus jangan lupa dikunci pintunya.
Oke, gue mau pulang.
Gak mau juga.
Ya udah gue masuk nih.
Nah, ini kalau dinosaurus bukain pintu jangan dibukain ya.
Masih juga di sini.
Eh, udah pulang, gue mah ngapain nunggu-nunggu di sini?
Lu juga gak kehujanan.
gua mau tidur
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.